Aksi koboi jalanan oleh dua pria menggunakan sepeda motor terjadi di Bandung, Jawa Barat.
Polisi langsung melakukan olah TKP dan meminta keterangan sejumlah saksi.
Rekaman CCTV memperlihatkan saat dua pria yang menggunakan sepeda motor melepaskan tembakan beberapa kali ke arah pemotor lain yang masuk ke dalam gang di Kompleks Babakan Betawi, Ujung Berung, Kota Bandung.
Setelah menembakkan, dua pria tersebut langsung kabur meninggalkan lokasi.
Menurut warga, aksi koboi jalanan ini terjadi Rabu 24 April dini hari.
Warga mengaku aksi ini telah terjadi beberapa kali di wilayah tersebut dan diduga merupakan upaya pembegalan.
Aksi koboi ini kini dalam penyelidikan polisi.